Aku beli buat kamu. Jadi tolong kasih aku waktu 3 bulan aja. Ya. Aku juga pengen kayak laki-laki lain beliin kamu sesuatu yang istimewa di hari yang istimewa buat kita. Ya. Udah dong, jangan marah dong. Kamu ngertiin aku ya? Kenapa
Kamu mau menikah sama Edo. Sebaiknya
Seenaknya dan nggak bertanggung jawab. Beb, aku udah putusin. Mendingan pernikahan kita kita tunda dulu ya. Apa? Kamu tuh laki-laki apa bukan sih, Dok?
Oh, jadi sekarang kamu mau lepas dari tanggung jawab kamu, iya? Loh, bukan, bukan. Aku bukannya mau lari dari tanggung jawab. Aku cuma mau pernikahan kita ditunda itu aja. Beb, Beb, tolong dong. Beb, kamu harus ngerti aku. Jadi tolong kasih aku waktu 3 bulan. Ri, kamu yakin mau nikah sama Edo? Dengar, dengar, dengar ya. Edo tuh nggak bisa jagain kamu. Kamu harus
Nikah sama orang yang benar-benar sayang sama kamu. Bukan Edo. Halo, Riri. Hai, Mar. Kamu di mana? Aku kangen aja sama kamu. Gak tahu kenapa tiba-tiba aku kepikiran kamu. Ya udah kalau gitu kita ketemuan aja ya. Gak usah kok. Dengar suara kamu aja aku udah seneng. Ri, Kamu mau nggak janji satu hal sama aku? Iya, Ri, iya. Apa pun yang kamu mau, aku ikutin. Kamu janji ya. Kalau kamu nggak akan ngelupain. Kalau kamu nggak akan ngelupain masa-masa indah kita waktu
Sama aku. Kamu janji, kamu janji ya. Halo, halo, Ri? Riri? Halo? Sebenarnya mau kamu apa sih? Pesta pernikahan udah disiapkan, undangan udah disebar. Sekarang tiba-tiba kamu bilang pesta pernikahannya nggak jadi. Sebenarnya Mama masih kesel sama Edo.
Kurang ajar tuh anak.
Udah capek-capek ditungguin, mamanya gak datang.
Pantas saja dia nggak bilang sama mamanya.
Ma, tunggu, Ma.
Acaranya tuh bukan dibatalin, mah.
Acaranya cuma ditunda 3 bulan.
aku mau pergi
Apa?
Terus perut kamu mau disembunyiin ke mana? Hah? Pa.
Mama nyerah dia urus ini anak. Papa aja urus dia, ya.
Ada hal penting apa?
Tolong tinggalkan Mas Hendra.
Di dunia ini cuma ada dua orang.
Yang paling berharga buat aku.
Itu Mas Hendra dan Dian.
Aku butuh Mas Hendra sebagai suami aku.
Dan Dian juga butuh Mas Hendra.
Kamu itu cantik.
Kamu pinter dan kamu terpelajar.
Bahkan yang lebih baik sekalipun daripada Mas Hendra.
Jadi aku mohon, Lena, tolong.
Apa pun itu yang menjadi alasan kamu.
Untuk berhubungan dengan Mas Hendra.
Aku nggak pernah ngerebut Mas Hendra.
Dari tangan kamu.
Hubungan aku sama Mas Hendra.
Nggak bisa diputuskan secara sepihak.
Maksud kamu tuh apa sih, Len?
Semuanya tergantung Mas Hendra.
Apa keputusan Mas Hendra?
Sebaiknya kamu dan Mas Hendra.
Bicarakan dulu masalah ini.
Karena ini masalah kalian berdua, bukan masalah aku.
Begini cara kamu, Mit.
Ngobrolin apaan di tempat kayak gini, Mit?
Kamu pikir aku percaya?
Pak Hendra nggak enak, Pak, rame banyak orang, Pak.
Aku kan udah bilang sama kamu, Len.
Jangan temuin Mita.
Ngapain sih kamu ngeladenin omongan dia?
Kayak nggak ada kerjaan aja kamu.
Maaf Mas Hendra, emang aku kok yang salah, Mas.
Emang aku yang salah.
Akhirnya perjanjian kita selesai juga ya.
Satu bulan lagi ya, Mar?
Kamu udah gila ya, Gis.
Kamu pikir semua masalah bisa selesai dengan uang?
Lagian aku juga udah capek pura-pura terus, tau gak?
Kalau gitu kita pacaran beneran aja.
Aku rasa kamu gak cocok buat aku.
Tapi aku akan berusaha bikin kamu cocok sama aku.
Asal kamu tahu ya, Mar.
Aku tuh suka, seneng, bahkan kagum banget sama kamu.
Makanya aku percaya.
Aku bisa kok bikin kamu suka sama aku.
Nggak perlu, Gis.